Saudara, gerbang tol Cikampek Utama di hari kedua Lebaran Idul Fitri ramai lancar.
Pengendara melaju dapat maju di Tol Cikampek Utama dengan kecepatan normal.
Hingga Kamis siang, 18.908 kendaraan melintas di gardu tol Cikatama.
Hal ini menunjukkan mulai ada tren peningkatan volume kendaraan ke arah Palimanan.
Sedangkan ke arah Jakarta hanya 4.800 lebih kendaraan.
Meski demikian, pengendara juga perlu memperhatikan kecepatan mengemudi agar terhindar dari kecelakaan.
ketika di tol cikatama
Kita pantau kondisi terkini di Tol Cikatama bersama jurnalis Kompas TV Gracia Adur.
Gracia, selamat siang. Bagaimana pantauan lalu lintas di Tol Cikatama pada siang ini?
Tidak ada perbandingan yang cukup jauh dari hari pertama Lebaran dengan hari kedua Lebaran.
Yaitu kendaraan arus lalu lintas berjalan dengan kecepatan normal, yaitu 50 hingga 60 km per jam.
Artinya arus lalu lintas di gerbang tol Cikatama ini ramai lancar, saudara.
Marga, kendaraan yang melintas melalui gerbang tol Cikatama menuju ke arah Palimanan ini mencapai 18.000 kendaraan.
Sedangkan untuk ke arah Jakarta ini baru 4.000 kendaraan.
Artinya untuk arus baliknya sendiri ini masih belum terlihat adanya tren peningkatan volume kendaraan.
Justru yang meningkat di sini adalah menuju ke arah Palimanan atau menuju ke Jawa Timur maupun ke Jawa Tengah.
Karena ada juga beberapa pemudik yang ini melakukan perjalanan.
Menuju ke Cirebon ataupun Purwakarta.
Artinya ini yang melintas adalah pemudik lokal seperti itu, saudara.
Tetapi ini yang menjadi himbauan kepada masyarakat ataupun pengendara untuk tetap melintas dengan laju kecepatan normal agar terhindar dari kecelakaan.
Tidak hanya itu, kami juga sempat memantau ke beberapa jalur arteri.
Seperti arteri menuju ke Cirebon dan juga Purwakarta.
Ini juga sama, tidak terjadi adanya kemacetan ataupun kepadatan seperti yang terjadi.
Pada 5 hari menjelang hari raya Lebaran. Seperti itu, Sisko.
Baik, untuk arteri baik itu di Cirebon ataupun juga Purwakarta terpantau normal.
Namun masih ada pemudik lokal sebanyak 18.000 yang berangkat seperti itu.
Terima kasih Gracia Adur yang melaporkan langsung dari gerbang tol Cikatama.